Komisi Pengawas Persaingan Usaha telah memulai melakukan proses penegakan hukum.
Sejak 26 Januari tahun 2020.
Proses ini dilakukan untuk menemukan bukti adanya dugaan pelanggaran.
Undang-Undang Nomor 5 Tahun 19.
Dalam permasalahan lonjakan harga minyak goreng sejak akhir tahun lalu.
Direktur Investigasi KPPU Goprera Panggabean menjelaskan.
Dari penelitian terkait pergerakan harga, terlihat perilaku dari produsen.
dalam menetapkan harga berdasarkan data harga dan keterangan dari para peritel. Kira kalau kita masuk, kan saya nggak bisa sampaikan ya.
Bukti surat dan dokumen kan juga ada ya dalam hubungan antara pemasok kepada peritel gitu ya. Artinya kapan terjadi perubahan harga. Nanti akan kita lihat sebelum terjadi dugaan pelanggaran dan sesudah gitu ya. Biasanya memang terkait dengan harga-harga, terkait dengan pergerakan harga itu.
Yang sebelumnya dalam kasus-kasus kartel yang kita lakukan adalah.
Kita membandingkan perilaku mereka sebelum dan sesudah.
Gitu ya. Itu kan biasanya akan ada perbedaan.
Dan terkait dengan perilaku baik terkait tadi penetapan harga dan pasokan.
Kalau dari pasokan kita tahu kan, dari keterangan kita tahu bahwa.
Para peritel baik di pasar tradisional maupun pasar modern.
Itu kan tidak mendapatkan sebagaimana kebutuhan.
KPPU belum memaparkan secara rinci data temuan dugaan pelanggaran.
Begitu pula halnya dengan kepolisian.
Yang juga belum mengungkap mafia di balik langkanya minyak goreng.
Terkait info adanya mafia minyak goreng.
Tentu informasi tersebut direspon dengan cepat oleh Polri.
Dan termasuk Satgas Pangan ya.
Mencari kebenaran informasi tersebut.
Satgas Pangan bertugas ya terus melakukan pengawasan.
Terhadap distribusi minyak goreng.
Tentu tujuannya adalah untuk menjaga stok minyak goreng itu aman.
Dari Satgas Pangan, hasil pengawasannya.
Dan koordinasi dengan beberapa pihak.
Informasinya stok minyak itu sebenarnya aman.
Dan cukup sampai Lebaran nanti.
Sejauh ini pemerintah berusaha bekerja sama dengan pihak berwenang.
Untuk menegakkan hukum sesuai pelanggaran.
Jika ditemukan adanya permainan harga dan pasokan.
Bahkan, kepolisian dan Satgas Pangan menjamin.
Rantai distribusi minyak goreng.
Akan berjalan dengan baik.
Kalau yang lain, yang prinsip yang lawan hukum diselesaikan hukum.
Oleh karena itu kan kami turunkan Satgas Pangan.
Kemarin Pak Kapolri sudah menjamin bahwa.
Jaringan distribusi pasar akan diamankan oleh.
Meski telah menemukan dugaan satu alat bukti.
Temuan tersebut masih akan diuji kebenarannya.
Namun jika alat bukti tersebut tidak terbukti kebenarannya,
KPPU akan melihat alat bukti lain.
Yakni melalui keterangan saksi, surat-surat,
Dan dokumen terkait perubahan harga kepada pelanggan.